Kita ke informasi selanjutnya, hampir 12 jam pasca kebakaran di kilang minyak Balongan Indramayu milik Pertamina, api belum berhasil dipadamkan.
Meski demikian, area yang terbakar sudah dilokalisasi agar tidak menyebar ke area lainnya.
Hingga pukul 12 siang, sisa kobaran api masih menyala dengan kepulan asap pekat membumbung tinggi di area 4 tangki yang terbakar pada Senin dini hari.
Dari visual drone terlihat di sekitar area yang terbakar sudah diberi foam agar api tidak meluas.
Sementara petugas pemadam kebakaran terus berupaya memadamkan kobaran api.
Data Kepala Bidang Pemadam Kebakaran Kabupaten Indramayu, 10 mobil pemadam kebakaran masih bekerja di kilang minyak yang beroperasi sejak tahun 1994 ini.
Menurut Direktur Logistik dan Infrastruktur Pertamina Mulyono Senin pagi, pemadaman dan pendinginan diprediksi memakan waktu.
Sampai 5 hari. Dengan asumsi itu, Mulyono menyebut kilang minyak Balongan mengalami kehilangan 400.000 barel minyak yang seharusnya bisa diproduksi. Direktur Utama Pertamina Nicke Widyawati memastikan.
Utama produksi kilang tidak terbakar. Ia juga memastikan ketersediaan bahan bakar minyak untuk Cikampek dan Jakarta yang dipasok kilang minyak Balongan tidak terganggu. Kondisi terkini, api telah dapat dilokalisir di dalam bund wall. Jadi di sekitar tangki ini ada tanggul. Nah, api sudah bisa kita lokalisir di sana.
Dan untuk pemadaman kami menggunakan foam ke perimeter bund wall dan juga pusat nyala api.
Sehingga dengan demikian kita pastikan bahwa api tidak akan menjalar ke area lain gitu ya.
Dan untuk mencegah api itu ke daerah lain, kami juga melakukan pendinginan.
Di area sekitar.